Sayang, nanti sore ini kan kamu ada jadwal terapi lagi kan?
Ya sudah, kalau begitu Mama temenin Rani aja sekalian ya, Ma ya.
Sekalian Mama mau tanya-tanya sama dokternya.
Kemarin kamu bilang kan kata dokternya nggak ada perkembangan, ya kan?
Nanti setelah dari situ.
Aduh, gue pengen banget buru-buru kasih tau Candy soal kakek Willy.
Kesian kan Candy ngarep ngarep ketemu.
Nanti kalau tahu ternyata itu Topan, dia gimana ya?
Kalau gue kasih clue dikit aja tentang kakek Willy, Candy pasti curiga.
Malah nanya-nanya dan ujung-ujungnya kebongkar semua.
Padahal gue udah janji sama Topan.
Eyang Willy? Eyang Willy kenapa, Ter?
Enggak, aku cuma mau bilang Eyang Willy pasti seneng banget kalau ketemu kamu.
Dia pasti bangga banget dan bersyukur.
Soalnya dia udah ngangkat kamu jadi keluarga.
Makasih ya, Ter.
Ken, itu bis kamu, Ken. Yuk.
Maaf ya Ken, aku nggak bisa kasih tau kamu hal yang sebenarnya tentang kakek Willy.
Aku udah janji sama Topan. Biar dia nanti yang jelasin dan kasih tau ke kamu. Dia kan lebih berhak.
Mama habis belanja banyak banget buat kamu nih, ada kaos, ada tas.
Kamu suka nggak?
Bagus banget, Mah. Ini pasti mahal ya?
Kalau untuk kamu sih nggak ada yang mahal menurut Mama.
Terus yang buat Candy mana?
Tunggu sebentar. Mama beli satu untuk Candy.
Rani, kenapa? Nggak salah.
Nggak salah kenapa?
Mama.
Harus beda sama Candy.
Sih? Mama nggak beliin yang
Kenapa harus murahan kayak gini?
Kamu kok marah gitu sih sama mama?
Kapan sih Mama mau sadar?
Rani tuh udah anggap Candy tuh sebagai saudara Rani sendiri.
Rani, sampai kapan juga kamu bisa sadar?
Kalau Candy itu bukan anak mama, kamu anak mama.
Bodoh amat kamu menganggap dia saudara kamu kayak tetap.
Kamu itu anak mama dan mama cuma sayang sama kamu.
Bukannya sama Candy.
Ya udah, kalau gitu Rani juga nggak mau ngambil barang-barang ini.
Candy tuh sama Rani tuh saudaraan, Ma.
Jadi harus nasib. Gak bisa.
Masa Rani dapat bagus-bagus?
sedangkan candy dapet yang jelek kayak gini
Nih, Mama ambil aja, Rani tuh nggak butuh.
Papa nggak percaya sih sama Mama, Pa?
Mama tuh udah buktiin sendiri tadi, Pa.
Kalau Rani tuh udah gak sayang lagi sama Mama.
Papa tahu nggak, hari ini tuh Mama shopping.
Mama belanja banyak tuh untuk Rani, Pa.
Tapi apa? Rani malah marah-marah sama Mama.
Loh, memangnya kenapa, Ma?
Jadi gini, Pak.
Tadi Mama beliin tas buat Candy.
Ya tentu aja beda dong, Pak, sama Rani.
Kalau Rani tuh yang mahal-mahal.
Tapi Rani marah kalau Mama tuh beda-bedain Candy sama dia.
Apa Mama salah ya?
Mama ngebeliin Rani itu yang lebih bagus daripada Candy.
Candy kan bukan anak kita, Pak.
Mama salah mau ngebahagiain Rani.
Mama salah memberikan yang terbaik buat Rani, Pa.
Apa pun yang Mama lakuin depan dia.
Selalu aja salah.
Dia tuh udah gak pernah sayang lagi sama aku, Pa.
Nanti Papa akan coba bicara sama Rani.
Papa yakin sekali kok Rani bisa mengerti.
Karena Papa tahu Rani itu anak yang baik.
Walaupun berat, tapi coba deh.
Mama mulai menyayangi Candy juga.
Ya, walaupun nanti sayang Mama nggak sebesar sayang Mama sama Rani.
Tapi Papa yakin sekali Mama bisa menyayangi Candy lama-lama.
Tapi kenapa sih, Pak?
Dia tuh lebih sayang sama Candy tuh kenapa, Pak?
Nggak bisa nganggap saya sebagai ibunya sendiri, Pak.

Itu bukan yang ngandung dia.
enggak rani tuh yang harus dipercaya

Nanti sore ini kan kamu ada jadwal terapi lagi kan?
Ya sudah, kalau begitu Mama temenin Rani aja sekalian ya, Ma ya.
Sekalian Mama mau tanya-tanya sama dokternya.
Kemarin kamu bilang kan kata dokternya nggak ada perkembangan, ya kan?
Nanti setelah dari situ, kalau mau ganti terapis kita ganti aja langsung.
Nggak usah lah, Ma.
Mama di rumah aja. Lagian kan Mama repot di rumah.
Enggak, Mama nggak repot. Pokoknya hari ini Mama yang setir sendiri.
Dan kebetulan supir kita lagi libur. Mau kan?
Ya kalau nggak ada supir kan Rani bisa naik taksi.
Lagian ada Candy kok yang nemenin.
Anu, ini skenario nya Terry ketinggalan di tasku.
Iya, aku tuh belum sempat ngembaliin.
Kayaknya hari ini aku harus absen dulu deh nemenin kamu terapi.
Udah gak apa-apa.
Nanti kan kita bisa mampir dulu ke tempatnya si Terry.
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan, Ran.
Pasti nggak keburu deh, iya.
Kan nganterinnya harus siang-siang.
Sorenya Terry udah mulai syuting.
Habis itu dia pasti minta nemenin syuting deh.
Jadi kayaknya nggak bisa, Ran.
Makanya Ran, ya kamu ditemenin sama mama aja ya.
Kan enak tuh ada teman ngobrol daripada sendirian bengong nanti, ya kan?
Iya, Ran, daripada kamu sendirian.
Kan ada mama kamu yang nemenin kamu.
Nanti kalau sempat aku nyusul deh, ya.
Oh, yaudah deh.
Kita mampir dulu ya ke rumah teman Mama.
Dulu tuh dia sama kayak kamu.
Kakinya nggak bisa jalan.
Terus dia terapinya dengan cara mijit.
Nah, akhirnya dia latihan mijit juga.
Mama meminta tolong.
Siapa tahu kaki kamu juga bisa sembuh, ya kan?
Nah, kita udah mau sampai nih.
Kamu tunggu di mobil dulu ya.
Mama mau ngebel di depan panas.
Jangan ke mana-mana, ya.
Anak mama.